Pak Prabowo menyampaikan itu pasti dengan niat baik.
Karena turunan dari kebijakan yang sudah diambil oleh Presiden.
Kebetulan saya mendampingi ketika Presiden ke Ukraina maupun ke Rusia.
Itulah yang menjadi pegangan.
Nah, karena ini menjadi polemik di ruang publik.
Presiden sudah menyampaikan beliau akan memanggil dan berdiskusi dengan Pak Prabowo mengenai hal tersebut.
Artinya dalam tataran value gitu ya, presiden ini tidak masalah dan justru mengapresiasi mungkin apa yang kemudian.
Nanti antara Pak Presiden dengan Pak Prabowo.
Tetapi saya yakin seyakin-yakinnya lah bahwa para menteri kita dalam usulan proposal seperti itu pasti niatnya baik.